Eh, para warga ini teh ada apa rame-rame kieu?
Pak RT, kita dikejar-kejar sama Mbah Jenggot.
Loh, itu kenapa tiga hansip juga ikutan lari?
Harusnya tangkep dong itu yang namanya hantu.
Iya sih, kenapa sih lo yang harus ada di samping gue?
Gua itu minta jodohnya bukan orang seperti lo. Gimana dong ah?
Udah deh, mendingan kita pulang aja yuk. Ayo, ayo.
Kenapa tuh tekotek?
Ah, sama, sama, sama.
Hei, Bu Endang, kenapa tangannya kasar banget sih, keras kayak batu karang?
Sama Bu Messi, kok tangannya geradakan begini?
Biasanya kan tangannya mulus dan indah gitu deh pokoknya.
Emang ini tangan kamu ya?
Kita kena hansip, Bos. Aku tuh masih pengen hidup.
Ada apa, Pak RT? Kura-kura dalam perahu pura-pura nggak tahu, pakai nanya ada apa. Ah, saya datang ke sini.
Ini mau ngontrol. Ngakulah. Ibu Mukti ini biang keroknya kan dari semua ini, ya kan?
Biang kerok. Emang saya kenapa, Pak RT? Bu Mekti ini sudah terciduk. Ya. Terciduk. Emangnya saya
Diciduk kenapa? Kita semua sudah tahu Bu Mekti ini adalah yang menjadi Mbah Jenggot, ya kan?
Nih buktinya. Tuh, kasih lihat, berhenti.
Lah. Loh, Pak RT nemu di mana itu? Pakai nanya lagi, aing mah loba, matanya banyak. Ini teh yang udah nemuin.
Anak-anak. Tuh. Sekarang Bu Mekti nggak bisa ngelak lagi. Kenapa Bu Mekti tega-teganya nakut-nakutin
Warga. Pakai pura-pura jadi Mbah Jenggot segala. Maksudna naon? Saya kecewa loh sama Bu Mekti. Tah eta.
Saya curiga loh sama Bu Mekti ini. Bu Mekti ini pasti punya tujuan-tujuan tertentu. Ada udang.
Di balik bakwan yang akan menguntungkan pihak Bu Mekti sendiri, ya kan? Dengan mengembuskan isu-isu soal Mbah.
Jenggot. Ngaku. Ngaku lah. Aing teh RT jenderal di kampung sini lah lawora. Saya teh model walaupun nggak terkenal. Eta.
Bu Mekti nggak usah pura-pura sedih.
Saya teh nggak akan kasihan. Apalagi Bu Bekti udah ketahuan menipu warga. Minta maaf tuh sama warga.
Yang udah banyak dirugiin gara-gara Bu Mekti. Eta. Nih, lihat tuh, nih. Ketemu juga. Hah? Aku jadi bisa ikut pemeriksaan.
Drama nih. Pentas? Pentas apa? Iya Pak RT, ini emang saya yang bawa tadi. Dapat nyewa dari salon.
Maksud saya itu buat pementasan drama anak saya besok. Kok saya malah dituduh?
Begini sih? Aduh, salah. Salah. Salah. Ih. Berarti ini punya Bu Mekti, sok saya kembaliin atuh, maaf.
Bu Mekti, saya minta maaf ya. Kalau tadi Pak Rete tuh udah seenaknya duduk Bu Mekti, padahal
Nggak ada bukti, cuman gara-gara itu. Maafin, maafin Pak Rete, namanya juga manusia biasa hilaf. Jadi gini, Jadi begini.
Bukti sebagai umat manusia kita sama-sama tahu kita kan umat beragama.
Namanya manusia itu gudangnya salah dan dosa.
Kesempurnaan hanya milik Allah.
Udah minta maaf aja buruan.
Hampura Bu Mekti, hampura, maaf saya salah tuduh.
Maaf. Bu Mekti. Cuman minta maaf Bu Mekti, bukan apa-apa.
Karena saya mikir kok cuman Bu Mekti yang pengen makamnya Mbah Jenggot itu jadi rame.
Jadi kan mengkerucut ke arah sana.
Saya kepengennya kuburan itu selalu rame.
Biar sama-sama menjaga.
Soalnya saya udah nggak kuat, udah capek untuk menjaga kuburan wakaf itu, Pak RT.
Lagian saya kan perempuan.
Kan kalau saya jadi Mbah Jenggot, anak saya juga kan masih kecil.
Nggak mungkin juga, Pak RT.
Berarti kalau bukan Bu Mekti yang jadi Mbah Jenggot, Mbah Jenggot itu beneran ada.
Pak Rete terlalu gampang terbawa isu.
Eh, kenyataannya loh, masa ada isu Basya?
Eh, Pak Rete, mendingan ayo kita cek.
Assalamualaikum Bu Mukti. Ayo buruan.
Eh, para warga ini ada apa rame-rame?
Pak RT, kita dikejar-kejar sama Mbah Jenggot.
Loh, itu kenapa tiga hansip juga ikutan lari?
Harusnya tangkep dong itu yang namanya hantu.
Kenapa sih lo yang harus ada di samping gue?
Gua itu minta jodohnya bukan orang seperti lo.
Lo. Pokoknya yang ganteng, yang banyak duitnya.
Malah lu yang ada di samping gua.
Ih, males banget sih. Sik, sik, sik.
Beb beb beb.
Aku tuh pengennya juga punya istri tuh yang gendut, yang bohai gitu.
Bosen aku punya istri tuh yang langsing terus.
Bu, lagian juga.
Saya tuh kalau mau nangkep juga nangkep penjahat.
Yang jelas, yang nyata.
Bisa tak tangkep.
Lah ini makhluk halus.
Gini aja nih sekalian nih, biar mati nih.
Udah.
Tenang, tenang, tenang.
Ini kan permasalahannya soal tumbal jenggot.
Kalau memang dia hadir, tenang aja.
Ada saya, RT, jenderal di kampung sini.
Tuh, denger gak?
Pak Rete itu jenderal di kampung ini.
Ya.
Hebat.
Kenapa?
jangan deh cacing
Pak RT kenapa? Pak RT. Cacingan.
Jangan panas tinggi nih, tuh udah mulai step jam.
Mau makan ya?
Pak RT kenapa?
Waduh, jangan-jangan ayahnya kumat.
Bengek kayaknya, bengek.
Oh, Mbah Jenggot.
Bajigur.
Akbar.
Ah, gua telat.
Lagi dah tuh ah.
Ah, udah mana dah?
Kamu tuh ngapain ikut-ikutan kabur?
pak jenggot kita galak
Mestinya tuh kita bertahan.
Jangan malu-maluin sama seragam dong.
Malu sama seragam kamu.
Kamu kan udah tak modalin tongkat juga.
Malu kita sama Pak RT.
Coba, kalau begitu aja kamu takut.
Kayak aku dong.
Aku ki atasanmu.
Selalu berani sama siapa aja.
Sama siapa aja kecuali istriku karo Pak RT.
Kamu tuh kalau mau kabur.
Gak konsisten nih.
Sekarang kabur sendirian.
Emangnya di belakang ada apaan sih?
kayaknya sih nggak ada apaan sih bang
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.
sampai jumpa lagi